Nyari pernak-pernik lebaran biasanya orang datang ke Asemka. Tapi kali ini yang saya lihat adalah
Wih, angpau masih kosong, belum ada isinya.
Nanti ini biasanya dibeli oleh masyarakat yang mau mudik supaya nanti dibagi-bagiin untuk anak-anak kecil.
Nah, serunya adalah di sini dengan berbagai desain yang lucu-lucu, ada berbagai merek-merek makanan.
Karena biasanya anak-anak lebih suka makan makanan ringan seperti ini untuk dijadikan dan nantinya buat mereka lebaran lebih bahagia.
Setelah pemerintah membuka kembali kesempatan mudik Lebaran pada tahun ini,
Masyarakat pun antusias menyiapkan berbagai keperluan mudik.
Salah satunya amplop Lebaran.
Pada hari raya biasanya warga membagikan uang untuk anak-anak dalam amplop kecil.
Meningkatnya kebutuhan akan amplop Lebaran menjadi berkah tersendiri bagi para pedagang.
Banyak tahun ini sekarang.
Karena kan ibaratnya udah katanya bebas mudik.
Jadinya berkah juga buat Bapak ya.
Di Pasar Asemka, Jakarta Barat, pedagang membandrol amplop lebaran Rp10.000 untuk 3 bungkus.
Satu bungkus terdiri dari 10 lembar amplop.
Dalam sehari, pedagang bisa meraup 500 ribu hingga 1 juta rupiah.
Beberapa calon pemudik menyempatkan diri membeli amplop-amplop ini sebelum berangkat ke kampung halaman.
Ya buat oleh-oleh aja buat ponakan.
Itu adalah tradisi ya biasanya.
Ya buat anak-anak perantau lah.
Apa sih, biar lucu aja gitu.
Kalau dikasih uang begitu kan udah biasa ya.
Kalau di amplop ini kan kesannya mewah, udah tradisinya.
Jadinya senang aja anak-anak.
Apalagi kalau gambar-gambar yang kayak gini kan.
Berapapun uang yang dimasukkan ke dalam amplop tak jadi masalah.
Yang penting bisa berbagi dengan sanak saudara.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Jakarta.